Saudara, sejumlah aparatur sipil negara menggelar unjuk rasa di kantor Gubernur Papua Senin siang.
Massa meminta penjabat Gubernur Papua Ridwan Rumasukun dan penjabat Sekda Derek Hegemur dicopot.
Sejumlah aparatur sipil negara di lingkungan Provinsi Papua menggelar aksi unjuk rasa di halaman kantor Gubernur Papua.
Sejumlah ASN dari 40 dinas ini melakukan unjuk rasa memprotes kinerja penjabat Gubernur Papua.
Ridwan Rumasukun dan penjabat Sekda Papua Derek Hegemur yang jarang berada di tempat.
Massa juga mengeluhkan sejumlah kebijakan yang dinilai melanggar aturan.
Aksi unjuk rasa ini nyaris ricuh ketika aparat kepolisian berupaya masuk ke halaman gubernur untuk membubarkan aksi.